Makanya jangan pada berantem.
eh eh eh eh eh eh eh din mau ngapain
Mau tidur, Mak.
Duh, maksud emak tidur di dalam sono rumah babelo.
Iya, Mak. Lupa.
Teh, di sini ada lowongan pekerjaan.
Ya udah, kamu kirim aja surat lamaran.
Tapi saya nggak punya uang buat ngirim lamaran pekerjaannya.
Buat ngirim surat lamaran kerjanya.
Gak usah, Teh.
Ih, gak apa-apa.
Gak apa-apa, Teh.
Eh, bangun lo.
Terus kenapa saya sekot jam?
Ya mana gue tahu.
Tadi bilang ke saya.

Aduh, aduh.
Kang Amin mau ke mana?
Mau saya anter?
Gak usah, Kang.
Kang Amin kan tinggal duduk.
Jadi nggak ngerepotin.
Ndin bolak balik kemari.
Babe nggak ada.
ndin mau kasih kasih
Kabar be?
Ndin dapet tawaran kerja dari Pak Danu.
Kenalannya si Tisna.
Masih marah ya, Be?
Bukan cuma marah.
Din.
Ngapain manggil?
Ikut gua.
pancuk tuh lu
Gua.
Benar kata gua.
Kapan lo ngomongnya?
Pulang kerja, Neng Rika? Iya, Kakak. Mau saya antar? Kang Amin kenapa turun? Katanya Kang.
Tisna mau nganterin Neng Rika. Saya nggak jadi, Kang. Kang Amin aja yang anterin. Mari.
Aku yakin orang di bawahnya ada tulisan R Love T.
Rojak cinta Tati. Kenapa lo ketawa? Lo kayak anak ABG aja.
Kakak Amin, Rika seneng deh kalau Kakak Amin udah kerja lagi. Saya belum kerja, Neng Rika.
Ngelamar. Iya kakak, walaupun cuma ngelamar, tapi Rika udah seneng. Nanti kalau udah Udah nyampe rumah.